Ke sorotan lain, Saudara, Komisi Pemberantasan Korupsi menahan Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi.
Di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali resmi ditahan setelah diduga terlibat korupsi.
Pemotongan insentif ASN BPPD Kabupaten Sidoarjo senilai 2,7 miliar rupiah.
Sebelumnya KPK telah menetapkan Siskawati, Kasubag Umum BPPD Sidoarjo,
Dan Kepala BPPD Sidoarjo, Ari Suryono sebagai tersangka.
Ketiganya diduga secara bersamaan mengatur dan mengumpulkan potongan dana insentif.
Dengan besaran 10 hingga 30% sesuai dengan nilai insentif yang diterima.
KPK masih mendalami terkait keuntungan yang diterima masing-masing pihak.
Termasuk besaran yang didapatkan Bupati Sidoarjo.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya.
Kemudian dibuatkan aturan dalam bentuk keputusan bupati yang ditandatangani oleh AMA.
Untuk 4 triwulan dalam tahun anggaran 2018.